Mengajak pendengarnya kembali bernostalgia dengan instrumen lawas.
Salah satu diva pop era 80-an, Dian Piscesa.
Merilis single terbarunya berjudul Cintamu.
Selain tampil dengan beragam busana muslim.
Penyanyi yang memiliki nama asli Diah Daniar ini.
Juga menyelipkan foto kesuksesan karirnya dalam video klipnya.
Single yang ia ciptakan sendiri ini merupakan ungkapan syukur kepada Tuhan.
Atas nikmat yang telah ia dapatkan hingga saat ini.
Single Cintamu tercipta saat pelantun single Tak Ingin Sendiri ini.
Berulang tahun ke-61 pada 9 Maret 2020.
Single Cintamu juga sekaligus menjadi pengingat kesuksesan siapa pun di dunia.
Tak lepas dari kehendak Allah.
Ta'ala. Duhai cintaku, ini bulan-bulan yang suci.
Rona lantunan musik untuk menyemarakan bulan Ramadan.
Juga hadir dari jebolan ajang pencarian bakat Novi Ayla.
Pelantun lagu Cintai Aku Karena Allah ini.
Merilis single terbarunya berjudul Syirilah Ya Ramadan.
Syairillah ya Ramadan.
Syirillah ya Ramadan berarti ajakan kepada umat.
Untuk senantiasa menyambut Ramadan dengan sukacita.
Single ini masuk dalam album terbaru Novi Aila yang berjudul Obat Hati.
Dalam albumnya nanti akan ada 5 single religi yang berisikan kalimat pujian.
Kepada Nabi Muhammad SAW dan Allah Subhanahu wa Ta'ala.